Dan berikut daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja hingga pukul 5 pagi waktu Indonesia bagian Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 22 emas, 19 perak, dan 43 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi 4 klasemen sementara.
Sementara tuan rumah Kamboja masih berada di puncak klasemen sementara.
Dengan torehan 37 emas, 31 perak, dan 31 perunggu.